Di mana ada aksi protes warga dengan pasung kaki menggunakan semen di depan Istana Negara Jakarta.
Yang akan kembali dilanjutkan pada Selasa 14 Maret 2017.
Dan mereka meminta pemerintah khususnya Presiden Joko Widodo mencabut izin pabrik semen milik PT Semen Indonesia.
Yang dinilai merusak lingkungan.
Senin malam, peserta aksi beristirahat di kantor Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia.
Menteng, Jakarta Pusat dengan kondisi kaki tetap dipasung menggunakan semen.
Mereka akan kembali beraksi di depan istana pada Selasa siang.
Aksi warga dipicu oleh pembangunan pabrik di kawasan Pegunungan Kendeng, Jawa Tengah.
Yang kembali dilanjutkan pada Februari 2017.
Padahal setelah dikeluarkannya keputusan Mahkamah Agung tentang izin lingkungan pendirian pabrik.
Pada 5 Oktober 2016 lalu, proyek pembangunan pabrik semen sempat dihentikan.
Menurut peserta aksi, mereka tidak akan menghentikan aksi hingga Presiden Jokowi mengabulkan tuntutan mereka.
Pak Jokowi itu supaya di Gunung Kendeng itu tidak ada semen.
Sekarang ya memang dikit-dikit sudah ada dampaknya.
Tapi kalau karena terjadinya pabrik semen kan memang luar biasa dampak itu.
Karena Gunung Kendeng kan pegunungan yang menyimpan air untuk mencukupi pertanian dan ternak.
Pokoknya kebutuhan pertanian kecukupan air dari Gunung Kendeng.
Kesepakatan yang disepakati waktu itu yaitu melakukan kajian lingkungan hidup strategis.
Ketika dalam kajian KLHS tersebut tidak boleh ada izin yang keluar di Pegunungan Kendeng.
Tapi kemudian pemerintah Jawa Tengah ini mengeluarkan izin baru lagi buat PT Semen Indonesia.
Padahal jelas putusan Mahkamah Agung.
Itu memenangkan gugatan warga.
Kami melihat di sini bahwa pemerintah Jawa Tengah ini tidak menghargai, tidak menghormati proses putusan pengadilan.
Di mana Mahkamah Agung adalah pengadilan tertinggi di negara ini.